Pada Selasa, para jurnalis menghadiri prosesi pemakaman dua rekan mereka yang tewas.
Akibat rudal Israel menghantam sebuah bangunan tempat mereka melakukan liputan.
Hingga kini 6 jurnalis telah tewas sejak terjadinya pertempuran antara dua kubu yang dimulai sejak Sabtu lalu.
Para jurnalis dihadapkan dengan situasi yang sangat sulit.
Mereka harus berpindah-pindah gedung untuk tempat mereka melakukan liputan.
Lantaran militer Israel kerap menargetkan serangan terhadap para jurnalis. يعني استهداف الصحفيين مش شيء جديد على الاحتلال.
Selain itu, infrastruktur yang kolaps menyebabkan internet terputus dan pemadaman listrik.
Kondisi itu membuat para jurnalis harus berjalan cukup jauh untuk menjangkau daerah yang masih terhubung dengan internet dan listrik.
نواجه صعوبات متعددة الأوجه.
internet terputus dan pembinaan terhadap daerah tersebut terkunci dengan besar di sekeliling pusat pusat

محيط مراكز المدن، وبالتالي نواجه صعوبة حتى في التنقل.
صباح هذا اليوم اضطرينا للمشي لنحو 40 دقيقة، مسافة طويلة.
من أجل الوصول إلى هنا، وحينما وصلنا واجهنا.
مشكلة أيضا انقطاع التيار الكهربائي، اضطررنا أمس لإخلاء المبنى الذي نعمل به نحن وزملاء.
آخرين، لأنه الاحتلال هدد البرج، وبالفعل صباح.
هذا اليوم وجدنا أنه المنطقة تغيرت، تشوهت، تغيرت معالمها بفعل الغارات الإسرائيلية.
Pada Selasa, Israel mengatakan bahwa mereka telah merebut kembali kendali atas wilayah perbatasan Gaza.
Serangan ini diyakini menjadi serangan udara paling sengit dalam 75 tahun dalam konflik Israel-Palestina.